Ratusan penghuni Lembaga Pembinaan Khusus Anak kelas 1 Blitar Selasa siang menggelar ritual basuh kaki orang tua.
Dalam ritual ini mereka sungkem sekaligus meminta maaf kepada orang tua dan bertaubat untuk menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Beginilah suasana ritual basuh kaki orang tua yang dilakukan oleh ratusan penghuni LPKA kelas 1 Blitar Selasa siang.
Tangis haru pecah begitu anak binaan mulai membasuh kaki orang tua yang dihadirkan di hadapan mereka.
Seluruh orang tua pun tak kuasa menahan tangis dan memeluk erat anak mereka.
Dalam ritual ini, seluruh anak binaan sekaligus meminta maaf atas segala kesalahan yang telah dilakukan.
Para orang tua mengaku sudah memaafkan anaknya dan siap untuk menerima kembali sekeluarnya dari lembaga pembinaan ini.
Ya kapok lah Pak, nggak diulangi lagi. Terus ini kan juga ya terharu ya ada acara kayak gini, bisa meneteskan air mata anak saya juga saya.
Ritual basuh kaki ini digelar sebagai salah satu upaya untuk mengakrabkan kembali hubungan orang tua dengan anaknya yang dibina di LPKA.
Saatnya mereka untuk meminta maaf. Mudah-mudahan ini adalah kesalahan yang terakhir dan setelah mereka menyadari kesalahannya, mudah-mudahan keluar dari sini mereka menjadi manusia yang aktif dan produktif, calon-calon pemimpin masa depan.
Lembaga Pembinaan Khusus Anak Kelas 1 Blitar dengan kapasitas 400 anak ini kini menampung sekitar 188 anak dengan mayoritas terjerat kasus perlindungan perempuan dan anak.